Entah apa maksudnya, sosok pria yang diduga anggota polisi ini justru menawarkan tiket penyeberangan kapal.
Kepada sejumlah sopir angkutan barang di Pelabuhan Jangkar Situbondo, Jawa Timur.
Karena bukan tupoksi kerja sehari-hari, oknum polisi ini diduga menyambi sebagai calo.
Videonya pun tersebar melalui pesan berantai para pemudik dari yang berasal dari Pulau Bali menuju Sumenep, Madura.
Modusnya, oknum polisi yang sudah memegang segepok tiket penyeberangan ini.
Menyasar sopir angkutan barang yang biasanya harus antre berhari-hari untuk mendapatkan tiket.
Selain menawarkan tiket instan tanpa antre, ia juga memberikan pengawalan hingga kendaraan masuk ke dermaga.
Kadang sih sampai nunggu sampai minggu nanti yang antri itu, yang nggak kebagian sekarang masih nunggu minggu lagi gitu. Heeh. Ngantri lagi. Oh, iya. Beda pokoknya, Mas. Mm-mm. Ya buktikan ya kalau bisa ya beli tiketnya sendiri biar tahu gimana caranya, susah payahnya itu beli tiketnya di mana. Beli tiket sendiri. Heeh, gitu ya.
Kapolres Situbondo membenarkan jika sosok yang berada dalam video yang beredar ini adalah anggotanya.
Ia terindikasi melakukan kegiatan di luar perintah.
Khususnya terkait dengan video ini, apabila memang ada anggota kita.
Nah, tentu saja kita harus praduga tak bersalah.
Memang tindakan anggota tersebut ada menyalahi.
Aturan tentu akan kita berikan teguran dan tindakan sesuai dengan prosedur.
Pengelola pelabuhan menyebut memang ada terjadi lonjakan penumpang kendaraan roda 4 jika dibandingkan hari biasa.
Imbasnya, calon penumpang terpaksa antre berhari-hari karena kapal hanya mampu menampung 5 hingga 7 kendaraan.
Mobil itu harus antri atau daftar dulu karena kapal kita.
Yang kecil.
Kepadatan calon penumpang yang akan mudik menyeberang pulau masih terlihat hingga Selasa pagi.
Terjadinya lonjakan penumpang diharapkan tidak memicu praktek percaloan yang berujung merugikan calon penumpang.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.